Rumahnya Ko Aceng.
Malam-malam gini, Bu?
Iya, kamu gak ada tugas kuliah kan?
Nggak ada sih.
Ya udah, Ibu tunggu di bawah ya.
Sebenarnya saya ngajakin kamu ke dokter itu cuma alasan aja.
Biar saya punya lebih banyak waktu.
Agar bisa lebih dekat lagi sama kamu. Meninggal nih Hasan nih kalau nggak dibelain nih. Kacau. Kalau gue selamatin Hasan, Ridwan.
Si Panji bakalan mati. Iya, kita memang diikutin.
Tapi kamu tenang aja.
Insya Allah saya bisa mengatasinya.
Sebaiknya kamu berhenti di sini.
Turun kalian semua.
Siapa yang menyuruh kamu, ha?
Saya hanya disuruh dan dibayar.
Berusaha untuk membunuh saya dari Tuan.
Dan waktu itu mereka juga bilang.
Bahwa mereka disuruh oleh ibu untuk
Membunuh saya. Dan mereka juga bilang kalau
Mereka dibayar sama ibu. Mereka
Udah kenal sama ibu, Mbak. Cukup, Ji.
Jangan lo pikir ibu gue serendah dan sekotor.
Percaya gitu aja sama orang lain? Tapi mereka itu
Udah lama kenal sama ibu, Mbak.
Ada apa ini ribut-ribut?
Panji menuduh saya.
Membayar orang untuk membunuhnya.
Betul begitu, Panji?
Bapak sudah mengenal watak.
Baru setahun menikah. Jadi
Ibumu berniat seperti itu.
Sekalipun ini adalah
Aku tidak mau.
Dengan macam-macam lagi.
Aku ingin di rumah ini tenang.
daftar bukti pray yang
Benar, Sir.

baru lebih baik
Over. Aduh. Gue ngeliat bayang, gue begitu natap matanya dia, set, cepat gitu. Gue ngeliat.
Dia minum sesuatu terus dia muntah, keluar darah. Hidup mati seseorang itu yang tentukan Allah, ngerti?
Iya. Bukan sotoy lu. Tapi gue lihat begituan. Aduh, Wan, aduh, Wan, aduh, jangan sampai begini. Kita mendingan kabur dari rumah ini.
Apa lu ada yang mau lu titipin apa gitu? Warisan lu nggak ada. Aduh, kita mendingan kabur dari rumah ini deh. Ya, selamatin diri. Nih.
Keluarga kacau nih kayaknya. Kacau nih, banyak banget masalahnya nih. Ya, nggak jelas nih.
Kita cabut aja. Tas, tas.
Lu gak usah sosok panik deh, apaan sih?
Ada apa-apa ini, ada apa-apa.
Lu muntah nggak tahu kesel sendok apa salah minum obat, nggak ngerti dah.

Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
San, maaf aku ganggu waktu istirahat kamu.
Aku minta tolong kamu untuk anterin aku mencari dokter Malik, boleh? Tapi itu juga kalau kamu nggak keberatan.
Hari udah larut malam, terpaksa saya minta tolong kamu untuk nemenin Mbak Gita ke dokter Mari. Nggak apa kan?
Tapi ya udah, nggak apa-apa.
Tapi saya harus permisi dulu sama teman saya.
Wan, San, Hasan pergi dulu.
Eh, San, lu mau ke mana?
Waduh, lu kenapa lu cuekin sih? San.
Ngapain sih lu, ah?
Aduh, kenapa lu cuekin sih? Aduh.
Berdua kenapa gak percaya sama gua?
Lu nggak bisa ngeliat orang seneng apa udah biarin aja.
Wan, bayangan yang gue lihat itu Hasan lagi ditusuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ya. Assalamualaikum.
Kalian pada mau minum jamu nggak?
Boleh juga tuh, men.
Jamu racikan ibu saya top deh.
Kalau jus-jusan gue mau dah.
Udah deh, nggak usah dengerin.
Bener nih nggak mau minum jamu.
Aduh, enggak deh, makasih.
Aduh, kacau deh.
Emang si Sani punya kebiasaan kaget-kaget gitu?
Udah lah, nggak usah.
Jamu pegel linu racikan Ibu masih ada nggak?
Biar teman-teman tahu betapa dahsyatnya jamu racikan Ibu.
Ibu lihat dulu di kamar ya.
Kamu bisa nemenin ibu nggak?
Ambil cincin berlian ibu di
Rumahnya Ko Aceng.
Malam-malam gini, Bu?
Kamu gak ada tugas kuliah kan?
Nggak ada sih.
Ya udah, Ibu tunggu di bawah ya.
Sebenarnya saya ngajakin kamu ke dokter itu cuma alasan aja.
Biar saya punya lebih banyak waktu.
Agar bisa lebih dekat lagi sama kamu.
Kenapa, Bos?
Tahan dulu, jangan ngoceh lu. Lu sih ikutan aja lu, ngoceh aja lu.
Lu selamatin Hasan ya, jangan sampai dia ketusuk tuh.
Awas kalau berani dia sampai ketusuk.
Lu gua masukin langsung lo ya.
Tenang aja, belum dikasih tahu.
Saya mau nyelamatin tuh.
Udah cepetan, lu selamatin tuh Panji ya.
Panji, oh tenang aja, Bos.
Saya ngerti dah.
Ai ai bos. Ridwan, Sani boy.
Tidak baik kalau dilihat orang.
Enggak, gitu.
Masuk.
Doang kok. Gitu.
Hasan tidak bermaksud demikian.
Makasih Sani udah selamatin Hasan.
kamu tidak apa apa gita
Kamu mau bunuh saya ya?
Enggak, orang situ, ini dari situ.
Sotoy sih lu.
Keuntungan lu.
Pak Iwan, aduh, astagfirullahaladzim.
Ada apa, Bu?
Bu, apa-apaan ini, Bu?
Saya ingin kamu cepat mati.
Bapak kamu sebentar lagi mati.
Dan saya yang mempercepat kematiannya.
Dengan memberikannya jamu beracun.
Saya ingin semua warisan menjadi milik saya.
Jadi selama ini.
Ibu menikah dengan bapak hanya karena harta.
Selamat tinggal, Panji.
Terima kasih, San.
Kamu telah menyelamatkan jiwa saya.
Udah lu daripada diem aja.
Hubungin polisi itu cepetan.
Terima kasih.
terima kasih pak
Saudara telah datang.
Menyelamatkan saya sekeluarga dari mara bahaya.
Sekarang istri saya dengan tiga komplotannya.
Sudah ditangani oleh pihak yang berwajib.
Sekali lagi terima kasih.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi